Siapa yang tak mengenal mie?
Salah satu makanan tertua di dunia ini diyakini sudah ada sejak 4.000 tahun yang lalu di negara Tiongkok.
Kini, mie sudah menjadi makanan yang populer di seluruh dunia, utamanya di benua Asia termasuk Indonesia.
Mie ini kan masuk kalau di kawasan Asia Tenggara sekitar tahun 900 sampai 1200-an.
Nah, kalau ke Indonesia malah berdasarkan prasasti nih, prasasti Biluluk itu udah ada sejak tahun 13.
Yang munculnya justru bihun.
Iya, jadi hang laksa disebutnya.
Ada banyak jenis mie yang biasa disajikan dan dikonsumsi masyarakat Indonesia.
Tiga di antaranya yang paling dikenal adalah bakmi, kue tiaw, serta bihun.
Ketiganya memiliki ciri khas masing-masing yang menjadi pembeda.
Bakmi terbuat dari tepung terigu dan biasanya cenderung berwarna kuning kecoklatan.
Kue tiaw dan bihun terbuat dari tepung beras sehingga berwarna putih.
Bedanya, kue tiaw memiliki bentuk pipih dengan konsistensi lebih kenyal.
Sementara bihun berbentuk seperti mie namun lebih tipis.
Perbedaan bentuk dan konsistensi ini muncul karena perbedaan teknik pembuatan.
Kalau zaman dulu tentu saja kan tidak menggunakan mesin, jadi mereka menggunakan manual.
Jadi mulai berubah sejak tahun 700-an menggunakan sistem mekanik.
Maupun ekstruksi itu kan mekanik ya.
Udah mulai tahun 700-an udah mulai pakai tuh.
Yang namanya bihun.
Jadi memang kalau sebelum itu kue tiaw sudah eksis.
Cara mengolah ketiga bahan tersebut menjadi sajian yang lezat sebenarnya mirip.
Bisa digoreng dengan berbagai tambahan bumbu, disiram dengan kuah kaldu, atau disajikan dalam bentuk lain.
Khusus untuk kue tiaw diperlukan teknik memasak yang benar agar tidak lengket.
Biasanya memang tingkat ininya itu di Kwetiau ya.
Karena dia sifat ini.
Sticky ya, atau lebih lengket kalau cara pengolahnya tidak benar.
Jadi makanya yang perlu dipersiapkan adalah teflon atau yang untuk memasak itu harus benar-benar panas.
Baru dikasih minyak gitu.
Dari sisi cita rasa pun ketiganya hampir mirip.
Namun, bakmi yang berbahan dasar mie dan telur lebih mudah menyerap bumbu dibandingkan kue tiaw maupun bihun.
karena kalau misalnya kita menggunakan kue tiaw kita bisa menggunakan kue tiaw
Dia kan memang sudah kenyal dengan sifat.
Dari telurnya ya, jadi dia penyimpanan.

Penyerapan terhadap bumbu itu lebih kuat ya dibanding dengan yang rice noodle.
Adapun pilihan jenis mie yang akan dikonsumsi sebaiknya dimakan dalam jumlah yang tidak berlebihan.
Serta disesuaikan dengan kondisi kesehatan masing-masing.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.